Itu kan buat masa depan kamu. Itu penting, ya kan?
Asalkan kamu gak jatuh cinta sama cewek lain di sana, aku gak apa-apa kok.
Ya aku sih gak bakalan jatuh cinta sama cewek lain di sana. Kamu tuh.
Aku mah gak mungkin. Kamu kayak gak kenal aku aja deh.
Aku tuh bukan tipe cewek yang gampang banget jatuh cinta.
Masa iya ketemu cowok langsung jatuh cinta? Ya.
Raya, tolong kamu jawab mama dengan jujur.
Kamu udah gak sayang sama Raya?
Mondi masih sayang sama Raya, Ma.
Berat banget, Ma.
Berat banget buat Mondi tuh ngelupain Raya.
Bahkan sampai di saat Mondi deket sama perempuan lain, ya di pikiran Mondi cuma Raya doang.
Dan Mondi takut kalau Raya tuh marah dan cemburu gitu kalau ngeliat Mondi.
Itu tandanya kamu masih sayang sama Raya dan gak mau kehilangan Raya.
Mondi, tolong dengarkan Mama baik-baik.
Mama sangat menghargai.
Usaha kamu dan niat kamu untuk membahagiakan mama karena kamu sayang sama mama.
Tapi itu bukan berarti kamu mengorbankan perasaan kamu sama Raya dan berhenti mencintai Raya.
Bahkan meninggalkan Raya.
Tanpa membuktikan itu pun, Mama tahu kok kalau kamu itu sayang sekali sama.
Tapi terus nanti gimana, Ma?
Mama sama Abah.
Yang namanya jodoh itu ada di tangan Allah.
Dan sekarang ini saatnya Mama berserah diri dan tawakal sama Allah.
Meyakinkan diri sekali bahwa keputusan Allah itulah yang terbaik buat Mama.
Mondi gak mau.
Mondi gak mau kalau.
Mama sampai ngejauhin Abah.
Karena Mondi tahu, Ma. Cuma deket sama Abah doang Mama bisa bahagia.
Tapi mama lebih bahagia kalau deket sama kamu. Mama. Boy.
Kenapa sih kayak orang aneh banget deh jalan mondar mandir kayak gitu?
Ke depan.
Tapi kok lebay banget sih?
Kok bisa gara-gara aku?
Eh, karena kamu tuh mencintai aku dengan lebay.
Jadi aku ikutan lebay tau gak?
Kalian mentang-mentang udah lulus UN.
Jadi pacaran, pacaran di sekolahan.
Gak boleh tahu pacaran di sekolahan.
Ya ampun, Pak.
Kita tuh gak pacaran kali, Pak.
Bapak tuh berprasangka buruk aja.
Saya tuh gak berprasangka buruk, Boy.
Saya tuh berprasangka manis.
Ya udah Pak, maaf deh Pak.
Kalau kita terlihat terlalu dekat, Pak.
Cuman kita emang belum pacaran kok, Pak.
Justru saya berharap kalian tuh buruan pacaran.
Jangan di sekolah.
Saya nyamperin kamu ini, saya mau nanya soal beasiswa yang ke Singapura.
Kamu mau ambil atau enggak?
Maaf, Pak, saya lupa.
Untung kamu manusia, Boy.
Bukan Kapten Amerika.
Jadi wajar kalau lupa.
Tapi kamu jangan ngulangin kesalahan yang kedua.
Itu namanya bodoh.
Ya udah kalau gitu.
Saya tunggu kabar secepatnya ya.
Keputusan kamu biar dari pihak Singapura juga nunggu kabar dari kamu.
Ya udah Pak, nanti saya langsung telepon orang tua saya.
Terus nanti langsung saya kabarin ke bapak ya.
Oke kalau gitu.
Saya permisi ya.
Kok kayak modeling, Pak, jalan?
Menurut kamu aku terima nggak ya beasiswa itu?
Terserah kamu sih, Boy.
Ya, aku sih dukung-dukung aja gimana keputusan kamu.
Cuman kalau aku terima ya beasiswa itu.
Nanti aku bakalan jauhan sama kamu.
Aku tinggal di sana, kamu tinggal di sini.
Tapi itu kan buat masa depan kamu.
Itu penting, ya kan?
Asalkan kamu gak jatuh cinta sama cewek lain di sana.
Ya aku sih gak bakalan jatuh cinta sama cewek lain di sana.
Aku mah gak mungkin.
Kamu kayak gak kenal aku aja deh.
Aku tuh bukan tipe cewek yang gampang banget jatuh cinta.
Masa iya ketemu cowok langsung jatuh cinta?
Pokoknya kita sama-sama harus saling jaga hati, oke?
Kamu aja ngomong ragu ragu kayak gitu.
Mungkin sebulan gak ketemu udah nyari yang lain.
Kamu gak percaya sama aku?
Telepon gak diangkat, video call gak diangkat.
Udah kalau gitu aku cari juga.
Ih, boy cemburuan.
Pengen banget aku cemburu.
Kamu gak mau telepon orang tua kamu nanya?
Udah, ntar ya.
Pa, maaf ya Boy ngeganggu, Pa.
Ah, oh iya, Pa.
Boy kan dapat beasiswa dari Singapura.
Nah, orang Singapurnya itu tuh nanya nanya melulu ke guru di sini, Pak.
Nah, kira-kira Boy terima nggak ya beasiswa itu, Pak? Alhamdulillah. Masya Allah, anak papa nih. Ambil.
Aja, Boy. Dok, berarti Papa setuju dong? Iyalah, Boy. Mana ada coba orang tua yang gak izinin anaknya sekolah.
Tinggi dapat beasiswa lagi. Itu kebanggaan orang tua, Boy. Alhamdulillah. Ya udah, Pak, makasih ya, Pak ya. Ah, iya.
Iya. Ini Papa kerja lagi ya. Iya, Pa. Bye. Yes. Oke, Papa setuju. Telepon Mama dulu. Cocok, Boy. Udah, kamu ambil aja, Nak. Berarti
Mama setuju? Iya, beneran tahu. Boy, ini namanya kesempatan emas. Jangan disia-siain. Gak semua.
Orang bisa mendapatkan kesempatan kayak ini tahu. Ya udah.

Anak ganteng. Bye. Yes. Nah, papa sama mama kamu udah setuju. Berarti aku juga harus dukung kamu.
Udah, kalau gitu aku kasih tahu Pak Amir dulu ya. Kamu nggak mau ikut ke Singapura? Nggak usah.
Butut. Sardung, saya pamit ya. Assalamualaikum. Arek ka mana, Abah teh? Saya mau ke sekolahan si Eneng. Pamit.
Sama gurunya mau ngizinin si Neng balapan hari ini tidak masuk sekolah. Ya sekalian beli onderdil. Oh.
Eh, Bah, saya ikut karena banyak onderdil yang harus dibeli ya. Kita tutup saja. Ya udah sok atuh.
jangan buat wah gue halau halau halau halau halau halau halau
Lagian ya, kenapa Abah teh suruh si Diding sama Wadadang yang jagain si Neng Raya? Padahal.
Masalah satu saja, jadi bengkel tidak tutup. Yang penting mah si Neng aman, eta hungkul.
Bro, ayolah jalan yuk. Bener. Si Waradang sok ngalamun. Geus kitu teh belikan. Jadi kudu kuduaan nya. Aduh. Sudah, aduh. Bismillahirrahmanirrahim.
Ah, saya kasih siapa ya kira-kira ya?